Jakarta sendiri tidak hanya Ancol, Kota Tua atau Ragunan saja, Puspa.
Tapi salah satu kawasan yang dipenuhi pengunjung adalah Kampung Betawi di Setu Babakan.
Yang terletak di antara perbatasan Jakarta Selatan dan Depok.
Nah, ini di sana selain untuk menikmati suasana liburan dan untuk belajar kebudayaan Betawi,
Wisatawan di tempat ini juga bisa menikmati beragam wahana dan yang pastinya tidak menguras dompet.
Itu dia yang penting.
Jangan sampai nguras dompet.
Udah THR keluar, udah kasih THR buat anak-anak kecil, terus jalan-jalan harus keluar uang lagi.
Ini dia.
Langsung saja ya, ini kita untuk mengetahui lagi seperti apa sih keseruan berlibur di Kampung Betawi.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Desi Aritonang di Kampung Betawi Setu Babakan.
Ini di sebelahnya ada di Bandung tadi saya bilang.
Primadona destinasi wisata di Jawa Barat.
Tapi kita tahan dulu yang di Bandung, kita ke Jakarta dulu.
Kita ke Kampung Betawi dulu, sudah ada Desi Aritonang.
Desi, sepertinya di sana cukup ramai ya.
Ini apa saja yang menarik di Kampung Betawi sehingga banyak sekali wisatawan yang tampaknya ada di sana?
Ya, betul sekali Puspa dan Fani.
Kali ini kami mencoba menyambangi wisata di Jakarta.
Jakarta Selatan, tepatnya di Jagakarsa atau Srengseng Sawah.
Di mana di sini ada perkampungan budaya Betawi.
Di mana suasananya sangat terasa Betawi sekali.
Apalagi kita tahu sebentar lagi akan merayakan ulang tahun Jakarta yang ke-400.
Namun di momen libur Lebaran yang kita tahu liburnya cukup panjang ini,
Memang sudah diserbu warga.
Lokasi Setu Babakan ini sejak pukul 10 tadi.
Mungkin jadi sejak pekan lalu sudah diserbu warga dan kali ini masih banyak warga yang terus berdatangan ke lokasi wisata ini.
Kenapa kita sebut murah meriah?
Karena memang betul sekali, selain kawasannya luas, ada juga setu di sebelah kiri saya.
Setu ini memang menjadi wahana yang menarik karena ada sepeda air yang harga tiketnya hanya Rp10.000 per orang.
Kemudian ada juga perahu naga yang untuk naik ke dalam perahu dan mengelilingi Setu hanya cukup membayar Rp10.000 per orang.
Dan di sebelah saya ini sudah ada dua delman yang bisa dinaiki oleh warga, anak-anak, ibu, bapak yang harganya cuma dipatok Rp25.000 saja sekali keliling di kawasan Setu ini.
Ada juga kuda tunggang yang bisa dinaiki oleh anak-anak, didampingi oleh pendamping kuda tersebut sehingga tidak membahayakan bagi anak-anak.
Dan tak hanya itu juga di sekitar Setu Babakan masih banyak kuliner khas Betawi yang bisa dirasakan oleh warga yang ingin berwisata.
Seperti kita bisa temui ada bir pletok, kemudian dodol Betawi, ada juga selendang mayang, kerak telur tentunya, dan juga jajanan-jajanan lain seperti otak-otak, tahu gejrot, ada makanan soto khas Bogor juga ada, mie ayam ada, bakso juga ada.
Pokoknya yang udah bosen dengan menu-menu khas Lebaran yang bersantan bisa mampir ke sini untuk jajan-jajan kuliner khas Betawi juga.
Dan memang pengunjung nanti akan mulai ramai menurut informasi yang kami gali di atas jam 12.
Karena memang walaupun di sini banyak pepohonan teduh, tapi biasanya keramaian akan menunjukkan puncaknya di atas jam
12 siang. Dan tak hanya itu juga tadi pihak pengelola juga menyebutkan bahwa di libur Lebaran ini memang sampai 21 nanti baru masuk kerja atau juga nanti libur anak sekolah yang masih bulan Juli baru pada masuk, ini akan menjadi berkah tertentu bagi mereka yang berjualan di kawasan ini.
Karena memang peningkatan pengunjungnya sampai